Pasangan Capres-Cawapres Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka resmi mendaftarkan
Diri ke Komisi Pemilihan Umum atau KPU pada Rabu pagi dan sejumlah pernak-pernik maupun
Gestur kedua tokoh menarik untuk kemudian disimak dan juga ditafsirkan. Apa kemudian
Persona yang ingin ditampilkan dan apakah kemudian persona ini akan linier dengan pesan yang
Dibawa pasangan ini. Dan untuk menganalisanya sudah bersama kami founder Semai Resort yang
Juga pakar political personal branding, Silih Agung Wasesa. Selamat malam, Mas Silih, apa kabar?
Malam, alhamdulillah. Sehat. Alhamdulillah sehat. Tapi sebelum kita diskusi, kita akan segarkan kembali.
Ingatan kita terkait dengan bagaimana proses dan juga urutan rangkaian pendaftaran yang sudah.
Dilakukan Prabowo dan Gibran pada pagi hari tadi yang sudah dirangkumkan oleh teman-teman tim.
Prime News berikut ini. Kita akan lihat bersama. Proses pendaftaran ke KPU diawali dengan Prabowo yang
Menyambangi rumah Susilo Bambang.
Yudhoyono di Cikeas, Kabupaten Bogor. Prabowo datang ke Cikeas untuk meminta restu kepada
Ketua Majelis Tinggi Partai Demokrat itu. Usai dari Cikeas, Prabowo kembali menuju rumah di
Jalan Kertanegara 4 untuk bersama-sama Gibran serta para ketua umum Partai Koalisi Indonesia.
Maju berangkat menuju Indonesia Arena di Kompleks GBK menjumpai para pendukung.
Setelah keduanya berpidato, acara dilanjutkan dengan arak-arakan.
Menuju kantor Komisi Pemilihan Umum di Jalan Imam Bonjol, Menteng, Jakarta Pusat untuk secara
Resmi mendaftar sebagai capres dan cawapres pada Pilpres 2024. Di KPU, pasangan Prabowo dan Gibran.
Telah dinantikan oleh para pendukungnya yang sejak pagi sudah berkumpul. Setelah tiba di KPU,
Prabowo Gibran langsung menuju lantai 2 KPU untuk melakukan proses pendaftaran.
Oke, ini menarik, Mas Silih.
Tadi bertemu dengan Pak SBY sebelum kemudian deklarasi dan berkumpul di Indonesia Arena. Tapi
Yang menarik dalam pandangan saya paling tidak, baju Prabowo Subianto ketemu dengan SBY putih.
Tapi kemudian berubah ketika ketemu Gibran, baju biru, bawahan krem dimasukkan. Tapi ketika di Indonesia.
Karena berubah lagi, bajunya dikeluarkan, tangan dilinting, dan celana hitam. Apa yang bisa kita
Baca? Iya, jadi sebetulnya yang pengen ditunjukkan kan adalah ragam Nusantara lah. Warna-warni bahwa.
Prabowo sama Gibran itu ingin muncul dalam suasana Indonesia gitu. Makanya kemudian kalau kita
Lihat ganti-gantinya itu memang disesuaikan banget tuh dengan ketemu dengan siapa gitu ya. Itu.
Satu. Yang kedua juga pemilihan warna. Dia tahu bahwa karena memang ingin memunculkan kerukunan.
Gitu ya, sehingga yang diambil adalah warna biru tuh. Kenapa? Apa secara psikologis kita melihat?
Ya, karena itu warna yang peace gitu. Jadi kan ada beberapa warna tuh.
Warna untuk menarik perhatian gitu, tapi warna untuk ngajak yang kalem gitu, itu pasti dia.
Menggunakan warna-warna yang soft. Jadi biru, terus kemudian beberapa atau warna bumi itu.
Biasanya dipakai. Artinya hijau atau coklat misalnya? Ya, hijau atau coklat itu memang untuk.
Meredakan suasana, kita pengen rukun gitu. Tapi kalau dia pengen narik perhatian pasti.
Menggunakan warna merah gitu. Biasanya memang yang menarik adalah di sini karena posisinya kan bukan.
Partai pemenang nih. Posisinya Prabowo kan sebetulnya challengers tuh, karena partai pemenangnya adalah.
PDI Perjuangan. Gitu. Tapi dia menggunakan warna yang sejuk. Biasanya para challengers itu menggunakan warna-warna.
Yang terang tuh untuk menarik perhatian tuh. Atau ini bisa menandakan bahwa secara psikologis dia merasa
Memang memiliki status quo establishment begitu. Bagaimana? Ya, pada sisi lain dia sebetulnya memberikan tanda ke
Kedua lawannya gitu bahwa gue sih sebetulnya pemenangnya gitu. Saya
Yang udah dapat restu nih gitu loh. Itu yang dia dapat. Makanya dengan santai mereka.
Gunakan itu dengan santai daftarnya di belakang gitu. Itu kan benar-benar posisinya udah.
Posisi pemenang tuh udah yang lain duluan deh gitu. Itu yang menarik. Nah, yang kedua memang.
Yang belum kelihatan terbangun adalah kombinasi antara Prabowo dengan Gibran nih. Positioning ini yang masih kelihatan.
Belum klop gitu sehingga orang nggak bisa nangkep ini peran mereka berdua sebagai apa nih gitu. Oke, itu.
Itu nanti saya akan ke sana. Tapi saya tertarik juga kemudian ketika diferensiasinya tadi memang sudah.
Disebutkan bahwa dia ingin mengatakan saya pemenang, gitu, saya yang established begitu ya. Tapi apakah
Kemudian pembeda itu cukup penting gitu untuk mengingat bahwa yang kemarin putih-putih, putih.
Hitam gitu, ini lebih berwarna, lebih anak muda apalagi begitu. Bisakah demikian? Iya, penting banget. Itu penting karena kan sebetulnya.
Gini, yang menarik dari warna ini itu kan dia jadi kombinasi antara warna dengan.
Gesturnya. Kombinasi ini kita sebut sebagai mikrogestur yang disampaikannya itu lewat.
Subconscious, lewat bawah sadar lah. Jadi orang menangkapnya justru memang yang ditangkap.
Adalah relevansinya dengan yang ngelihat nih kayak apa nih. Nah, itu sebetulnya yang menarik.
Karena kan gini, kalau kita bicara pemilu sekarang itu kan pemilih terbesar adalah Gen Z. Itu semua partai tahu lah.
Nah, tinggal siapa yang paling menyadari nih mimpi Gen Z itu sebetulnya apa sih gitu. Bener nggak sih mimpi Gen Z?
Itu dengan narasi-narasi Indonesia yang luar biasa gitu, dengan pakai data-data angka yang gede gitu.
Atau narasi-narasi perjuangan yang semangat gitu, atau yang dimunculin sama Prabowo sama.
Gibran? Ya sesuatu yang santai, yang santun gitu. Nah, narasi ini yang sebetulnya lebih kelihatan di.
Di Prabowo sama Gibran nih. Yang ingin disampaikan dari warna itu tadi. Yang ingin disampaikan dengan warna.
Bahwa udahlah, kontestasi ini kita jalanin dengan santai. Itu yang kedapat. Jadi Kalau bicara soal persentase.
Kepedean ya, paling tidak kita lihat dari warna dan gesture, menurut Anda di angka berapa itu? Kalau
Kepedean sih angka, nah ini dua hal yang berbeda. Kalau di Prabowo itu tingkat.
Memposisikan sebagai Prabowo yang mengikuti kontestasi sebagai capres untuk anak-anak muda gitu ya.
Nanti positioningnya kita ceritain dia sebagai siapa gitu. Tapi yang belum dapat adalah Gibran nih.
Untuk anak muda karena dia masih dengan gaya aslinya Gibran yang dagunya lebih.
Tinggi daripada bidang datar gitu ya, sehingga kesannya masih congkak gitu, masih.
Sombong gitu. Nah, itu yang masih belum nemu tuh. Itu yang menarik. Sehingga ketika Prabowo sedang
Ngobrol gitu, si Gibran ngelihat ke mana-mana nih. Ngelihat ke mana-mana situasi ya khas Gibran lah gitu. Cuma jadi nggak dapet nih. Itu apa? Apa yang
Bisa kita baca, apakah kemudian dia karena masih baru di gelanggang ini akhirnya dia mencoba.
Menafsirkan, membaca kondisi atau kemudian itu bentuk personanya memang yang ditampakkan? Iya.
Mungkin maksudnya dia pengen memunculkan personanya ya sebagai sosok Gibran yang apa adanya gitu. Cuman.
Ketika kita masuk ke kontestasi antara cawapres dan capres dan cawapres itu kan mereka menjadi satu kesatuan nih.
Menjadi satu kesatuan. Nah, itu harus di match tuh positioningnya seperti apa. Dan itu belum terlihat.
Menurut Anda ya? Itu belum kelihatan. Oke, dan bicara soal itu, ini ada yang juga menarik statementnya Gibran, yaitu.
Tenang Pak, saya sudah di sini. Tapi kita akan dengarkan bersama statementnya langsung seperti apa. Silakan.
Tenang saja Pak Prabowo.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
Oke, ini menarik. Bentuk keyakinan apa ini?
Kemudian saya sudah di sini atau jangan-jangan ini obrolan panggung belakang yang bocor ke depan.
Oke. Gimana? Iya, itu yang namanya political statement gitu.
Informal political statement itu memang biasanya harus dimunculkan untuk menjawab keraguan terhadap seseorang.
Atau keraguan terhadap peristiwa gitu ya.
Itu sering kali dimunculkan.
Menurut saya itu sebuah gerakan yang bagus gitu ya.
Terserah caranya apakah kira-kira bentuknya colongan gitu atau bentuknya resmi.
Tapi biasanya ketika masuk sebuah kontestasi itu kita memang diharapkan punya statement statement singkat.
Yang kemudian bisa ngegedor situasi.
Bisa mecahin situasi.
Gitu ya. Jadi katakanlah kalau perang gitu, itu adalah kalimat pembuka untuk siap-siap perang.
Nah, yang dilakukan oleh Gibran adalah itu.
Pak, tenang aja, Pak.
Dalam tanda petik.
Biar Bapak dianggap tua misalnya.
Biar dianggap kakek.
Ada saya yang anak muda.
Itu yang disampaikan.
Saya siap, maksudnya begitu. Saya siap.
Saya siap akan jadi.
Saya akan siap mendampingin.
Saya akan siap backup.
Itu yang dicari itu.
Kalau kita lihat dalam pendaftaran ini.
Yang mengucapkan ini cuman Gibran sama Anies waktu itu.
Anies dengan gaya yang menurut saya pas banget.
Dia bilang maaf kalau saya mengecewakan.
Nendang banget tuh.
Dan Gibran sekarang bilang, tenang Pak.
Saya sudah di sini, Pak.
Itu yang menarik tuh.
Sehingga kontestasi ini yang harus di.
Yang harus dipelajari.
Kalau kita belajar dari sejarah gitu, dulu ada Margaret Thatcher ketika ingin perang antara Inggris sama apa.
Inggris sama Argentina gitu.
Ada satu omongan Margaret Thatcher yang bilang it's time to work.
Nah itu latihannya bisa berapa lama tuh? Hanya untuk mengucapkan statement itu.
Nah, ini yang menarik. Tapi kalau menurut Anda tadi artinya intonasi dan pelafalan itu dilakukan dengan baik, dilatih dengan baik?
Biasanya seperti itu, tapi kalau ini saya lihat natural.
Oke, bukan sesuatu yang disiapkan.
Bukan sesuatu yang ya pasti pelatihan satu, dua atau tiga kali gitu untuk ngucapinnya gitu. Tapi Gibran memunculkannya dengan natural yang menurut saya pas untuk seusia dia gitu.
Tapi kalau Anda.
Menyambungkan dengan apa yang Anda katakan sebelumnya, anak muda masih lebih mendongak. Apakah ini tadi bisa ditafsirkan ke arah sana?
Yes, itu masih dapat gitu ya, masih arahnya ke sana tuh. Dia masih agak.
Masih angkuh lah untuk seorang anak muda gitu yang munculin ke sana gitu. Itu jadi kayaknya itunya yang harus di gestur, mikro gesturingnya itu yang memang menurut saya orang masih ngelihatnya kayak gitu.
Yang secara tidak sadar.
Oke, idealnya apakah memang harus diturunkan karena Prabowo jauh lebih senior atau kemudian ya begitu saja untuk menunjukkan bahwa dia anak muda, perwakilan anak muda?
Tergantung tadi, tergantung Prabowo sama Gibran ini akan dipasangkan sebagai pasangan apa nih?
Kalau kita melihat apa yang dilakukan oleh Prabowo sekarang untuk anak muda itu kan dia mengambil istilahnya dengan cohort gitu ya. Cohort itu masa-masa emas yang dimiliki oleh anak muda yang itu nancep banget tuh.
Dengan usianya Prabowo.
Anak-anak muda sekarang kan Gen Z itu masa-masa mereka yang makmur pada zaman kecilnya.
Karena ekonomi kita waktu itu sedang bagus gitu ya.
Di bawah pemerintahan waktu itu presidennya masih SBY, ekonomi bagus, hubungan antara orang tua dan kakek nenek itu bagus.
Jadi cucunya ini sering dititipin ke kakeknya.
Makanya Prabowo kan memposisikan dirinya untuk anak anak muda itu sebagai kakek kakek yang gemes.
Nah, sekarang persoalannya apakah kemudian ketika Prabowo memposisikan
Sebagai kakek-kakek gemes.
Gibran masuknya sebagai apa nih?
Sebagai cucu, sebagai ponakan yang mau apa nih?
Nah, ini kan yang penting. Jadi mereka menjadi satu kesatuan.
Tapi bukankah kemudian relasi itu harus cocok? Artinya ketika Anda katakan kakek gemes, berarti kan ini harus menjadi cucu dong.
Ketika dia menjadi keponakan, bukankah ini akhirnya tidak relevan?
Bisa jadi ketika kakek kakek gemes harus misalnya cucu cucu yang sukses gitu.
Nah, itu pas banget tuh.
Jadi kakek yang gemes kemudian dengan cucu yang sukses yang dia cerita apa saja yang sudah dilakukan.
Atau itu masuk dalam semacam Indonesian Dream-nya kita mungkin era-era itu?
Keunggulan menggunakan sorry, anak-anak muda itu kan adalah bagaimana nangkep mimpi anak muda nih.
Ini yang sering, ini yang belum dilihat sama beberapa kontestasi gitu ya.
Anak anak muda sekarang itu kan bukan anak anak muda yang butuh sosok figur hero.
Tapi anak-anak muda sekarang mereka yang pengen jadi hero.
Keterlibatan keterwakilan tadi ya.
Keterlibatan itu, keterwakilan gitu.
Sehingga ketika banyak isu katakanlah Prabowo gagal dengan food estate, kemudian Gibran gagal dengan Solo sebagai kota termiskin di Indonesia misalnya.
Itu jawaban anak muda nggak, belum tentu itu akan di buy in dengan anak muda.
Mereka bisa jadi akan menganggap, ya namanya juga usaha, udah pasti akan gagalnya.
Kan itu yang karena mimpi anak muda memang sekarang mereka akan banyak usaha dan pasti sering gagal.
Dan mereka menyadari itu, bukan sebuah kemudian standar untuk berhasil tidak berhasil.
Proses yang mereka bilang, gue gagal sih biasa aja gitu.
Jadi mereka tidak akan melihat kegagalan itu sebagai wah lu berarti nggak bisa jadi pemimpin.
Berarti pertanyaannya, ketika memang trennya seperti itu, apakah kemudian mereka berhasil mencitrakan, apalagi kemudian Prabowo dan juga Gibran sangat menjual tadi keberhasilan.
Paling tidak Maung Pindad yang disebutkan Prabowo, kemudian sejumlah program Jokowi disebutkan Gibran.
Tapi kita akan lihat statementnya terlebih dahulu dari Prabowo dan juga Gibran.
Pawai Nusantara, di mana kami diantar dan kami sangat bangga bahwa kami diantar di atas.
Pertama buatan anak-anak Indonesia. Ini sebagai salah satu tanda bahwa koalisi kami bertekad untuk membawa Indonesia menjadi negara maju, negara makmur, negara yang rakyatnya sejahtera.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
Sudah ada KIS.
Ada Kartu Indonesia Pintar.
Nanti saya tambahkan lagi.
Ada satu lagi.
ada satu lagi
ada satu lagi
Belum, belum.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
Pelibatan keluarga dan juga istri.
Tapi sebelum masuk ke sana saya ingin.
Jadi artinya matters nggak sih buat anak muda zaman sekarang kalau Anda mengatakan sebetulnya mereka paham menyadari soal jatuh bangun.
Tapi soal klaim keberhasilannya akan kemakan nggak sebetulnya?
Jadi sebetulnya gini.
Ketika kita bicara klaim keberhasilan gitu ya.
Atau klaim program lah.
Itu sekarang ada satu fase di anak muda yang mereka namanya hyperlocality.
Mereka sangat bangga dengan sesuatu yang ada di lokal nih.
Jadi dengan program-program nasional itu mereka.
Tidak lagi look up dengan itu.
Makanya ketika Gibran cerita tentang startup milenial gitu ya.
Itu hanya ada di kota-kota besar.
Oke, untuk urban ya.
Untuk anak anak urban itu pun di daerah daerah tertentu.
Jadi kelas sosial menengah lah gitu ya.
Tapi untuk yang level bawah beda-beda.
Untuk level bawah beda-beda.
Jadi klaim ini rasanya sih buy in-nya akan susah gitu ya.
Tapi yang menarik memang ketika ada kartu anak sehat nih.
Istilah kartu kan memang sebetulnya udah agak.
Iya, udah so last year lah gitu.
Dan dipakai sama timnya, sama Ganjar Mahfud gitu ya, sama.
Tapi saya nggak ngelihat itu sesuatu yang akan mendapatkan buy in.
Cuman yang menarik adalah kemudian Gibran ngajak istrinya untuk ke depan nih.
Nah, itu apa yang bisa kita baca?
Apa pelibatan keluarga di sana?
Kalau kita bicara kontestasi presidensial gitu ya di negara mana pun.
Terutama bahkan di Amerika yang kita lihat tingkat perceraiannya paling tinggi di dunia gitu ya.
Itu keluarga menjadi nomor satu.
Bagaimana Michelle Obama selalu ditampilkan pada saat itu.
Bagaimana Michelle Obama selalu ditampilkan.
Nah, kita melihat kelemahan di Prabowo Gibran itu kan memang pada sisi family.
Kalau dibandingkan dengan dua paslon yang lain ya.
Mereka anaknya muncul, istrinya muncul gitu.
Ini akan jadi challenge.
Ini akan jadi challenge.
Karena itu harus keunggulan Anies dan Muhaimin plus Ganjar dan Mahfud itu mereka secara keluarga sudah dimunculkan secara utuh tuh.
Sementara Prabowo sama Gibran kayaknya tidak kuat di situ.
Padahal anak anak milenial sekarang itu anak anak yang cinta sama keluarga.
Mereka lebih care sama orang tuanya ketimbang generasi generasi sebelumnya.
Jadi stigma nuclear family atau keluarga ideal itu masih menempel ya?
Justru lebih menempel pada anak-anak muda sekarang.
Jadi ketika survei kemarin ngobrol dengan teman teman KPU gitu ya.
Itu kan anak anak muda itu pada saat libur sekarang itu mereka lebih suka tidur.
Bisa jadi sampai jam 1.
Baru bangun, jam 2 baru bangun gitu.
Karena menganggap keluarga di rumah begitu artinya?
Itu semacam kebiasaan umum gitu ya.
Mereka udah capek seharian gitu.
Sehingga ketika hari libur itu mereka baru beraktivitas setelah siang.
Kekhawatirannya adalah, lah kan jam 1 udah ditutup nih TPS-nya.
Bisa jadi mereka nggak milih tuh.
Ada yang menarik nih ketika disurvei, ternyata mereka mau milih ketika yang nyuruh adalah ibunya.
Jadi family-nya tetap dapat nih.
Mereka nggak ngelawan orang tua lah intinya.
Jadi pendekatan Silvi sebagai istri Gibran tadi masuk di sana maksud Anda ya?
Makanya ini ketika yang lain sudah, pasangan lain keluarganya anaknya sudah di grooming.
Pasangan Prabowo sama Gibran, ya mau nggak mau Silvi sebagai istrinya harus di grooming tuh.
Menyamakan posisinya dengan pasangan yang lain.
Pasangan Amin dan pasangan Ganjar dan itu.
Oke, Mas Silih, ini saya ingin masuk ke bagaimana kemudian penguasaan panggung.
Memang Prabowo dan Gibran memiliki waktu yang sama untuk kemudian menyampaikan gagasannya.
Tapi kan ini kemudian Gibran bisa dikatakan lebih grande begitu dengan alat peraga, dengan background yang khusus tulisan Gibran begitu.
Ketika Prabowo bahkan tidak ada tulisan itu.
Jadi kita bisa membaca ini panggungnya siapa?
Panggungnya mereka berdua atau hanya Gibran begitu?
Ya itu tadi, mereka tuh belum menjadi satu kesatuan nih.
Atau memang hanya karena muda diremehkan beberapa waktu yang lalu. Jadi ini.
Kesempatan begitu atau bisa gitu?
Kayaknya konsep yang dibangun gitu deh.
Kayaknya karena Gibran dihajar habis-habisan dengan kasus mahkamah keluarga gitu ya.
Kemudian banyak diremehkan, kemudian mereka memutuskan untuk Gibran yang harus dikuatin nih.
Prabowo sudah kuat lah dengan jumlah pemilih yang besar gitu.
Sehingga hari ini mereka menjadikan panggungnya panggung Gibran. Gitu.
Tapi ya itu sebenarnya justru memperkuat posisi Gibran yang masih.
Dagunya masih lebih tinggi dari rata rata tuh, ini yang harus agak hati-hati.
Karena kalau itu tidak diperhatikan dengan sungguh sungguh.
Yang dikhawatirkan oleh banyak orang bahwa Gibran akan menarik turun suaranya Prabowo akan terjadi di situ.
Karena kan simpatinya sudah dibangun duluan nih sama Prabowo sebagai capres gitu ya.
Dengan gayanya yang unik gitu, itu kan sudah terbangun gitu.
Nah, kalau Gibran nggak pas masuk ke sini itu bisa jadi malah nurunin suaranya.
Suara pasangan itu jadinya.
Tapi kalau apa yang kemudian terjadi hari ini itu akan menjadi nilai plus atau minus dan beban untuk Prabowo?
Kayaknya masih belum banyak.
Kalau secara kontestasi ya, tidak banyak yang ditangkap sama anak anak muda ya.
Ya, anak-anak muda akan melihat Gibran, dia melihat sesuatu.
Tapi saya belum melihat komentar komentar positif dan asik gitu.
Tentang anak-anak muda dengan keberadaan Gibran nih.
Itu yang jadi PR sebetulnya.
Oke, terakhir kalau begitu Mas Silih.
Ketika kebersamaan terbangun, tapi beberapa waktu ini kemudian netizen mengatakan naik bisnya kenapa tidak bareng-bareng.
Setelah deklarasi, foto dengan relawan masing-masing kenapa tidak bareng?
Ini kan dianggap jangan-jangan di belakang layar berbeda begitu.
Nah, ini sebetulnya bisa kita proyeksikankah kemudian apakah kerukunan hari ini bisa menggambarkan.
Jangan-jangan setelah jadi nanti tidak serukun itu loh, atau gimana kita bisa menafsirkan?
Kalau saya sih ngeliat itu kesalahan setting panggung aja.
Setting panggung dalam konteks ini.
Hari ini dijadikan momentum untuk memperbaiki suara Gibran yang kemarin diserang dengan isu dinasti dan mahkamah keluarga.
Jadi hari ini kayaknya setting tim mereka adalah menjadikan Gibran sebagai nomor satu nih di depan nih.
Pembuktian bahwa.
Bahwa bukan seperti yang disangka yang lain lah itu.
Itu yang muncul. Tapi memang kemudian penangkapan orang akan ke sana.
Oh, ini belum jadi satu kesatuan nih.
Nah, itu kan yang belum kelihatan.
Itu garis bawahnya begitu ya.
Yang kemudian PR untuk pasangan Prabowo Gibran begitu.
Baik, terima kasih atas waktu Anda dan insight dari Anda, Mas Silly Agung Wases.
Founder Semai Riset telah bergabung sama kami.
Selamat malam, sehat selalu Mas Silih.
Yuk, thank you, Mas.
Dan berikutnya Presiden Joko Widodo resmi melantik Andi Amran Sulaiman sebagai Menteri Pertanian.
Menggantikan Syahrul Yassin Limpo yang terjerat kasus korupsi.
Dan informasinya kami hadirkan sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami di Prime News.